Terus menerus menyuarakan terkait apa namanya.
Serangkaian ritual untuk melestarikan air dilakukan setiap tahun sebagai rasa syukur atas anugerah dan titipan.